Muka.
Ya ampun, jadi
Orang itu kalau mau.
Itu di belakang.
Gak ikut pelajaran dulu.
Saya nggak ikut zuhur.
Pokoknya sholat lima waktu lah, Ustadz.
Boleh nggak saya nggak ikut dulu?

Iya, Pak Ustadz.
Kakinya tuh sampai berdarah, Pak Ustadz.
Liatin aja, Pak Ustadz.
Tuh, pelihara Pak Ustadz.
Iya Pak Ustadz.
Satu ember juga kali.
Sementara organ tubuh yang lainnya.
Masih berfungsi, ya kan?
Kejadian seperti ini.
Ini pernah juga dirasakan oleh sahabat Nabi zaman Rasul.
Mereka bertanya kepada Nabi.
Tentang orang yang sakit.
Maka Rasul menjawab.
Qa'iman.
Terus kalau nggak mampu?
Fa illam tastati' faqa'idan, kalau nggak mampu berdiri.
Kalau nggak mampu juga, fa illam.
Fa'ala jambin. Kalau nggak mampu.
Maka dengan cara berbaring.
Kewajiban sholat bagi orang-orang yang
Dan ini Sobri juga.
Harus latihan sholat.
Pak, saya boleh bantu-bantu cuci motor gak, Pak?
Buat nambahin uang saku.
Asal kerjaan kamu bener.
Nanti Bapak kasih uang.
Dan alat-alatnya di sini.
Yang naruh sabu di tengah jalan nih ya.
Sampai tumpah-tumpah begini.
Yang naruh sabun ini, Bang.
Dek, kamu gimana sih kerjanya?
Bikin pelanggan saya kecewa aja.
Sekarang gini aja.
Kalau kamu mau nyari uang tambahan.
Sekarang sono di pasar.
Kamu pergi dari sini. Pergi.
Iya, Pak, maaf, Pak, ya.
Maaf ya, Pak. Maaf, Pak.
Tunggu, tunggu, dudukin aku.
Kalian ngeliat Haikal?
Baik, apakah semuanya sudah masuk kelas?
Belum, Ustadz.
Haikal, Pak Ustadz.
Haikal emang ke mana, Dot?
Saya juga nggak tahu, Pak Ustadz.
Gak tahu ya.
Berhubung ada satu teman kalian yang belum masuk kelas.
Maka untuk menjaga solidaritas.
Ustadz tidak akan mulai jam pelajaran.
Sampai Haikal ditemukan.
Kalian cari Haikal sampai ketemu ya.
Kalau begitu Ustadz permisi dulu.
Karena Ustadz juga akan bantu kalian untuk cari Haikal.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini semua tuh gara-gara Haikal, tau nggak?
Jadinya jam pelajarannya ditunda.
Emang kita harus cari si Haikal ke mana lagi sih?
Gimana aku tahu Haikal ke mana?
Kalau mau mencancar.
Aku jadi kaget, Kal.
Bantuin aku ambil uangnya nih, Dot.
Kalau misalnya kurang.
Ya minta aja ke Pakde.
Bukannya dibantuin malah dimarahin itu mah.
Haikal mau cari uang buat ganti pesawat mainan yang dia nggak sengaja rusakin.
Ya, Dodot, ada apa?
Jadi gini Pak Ustadz.
Si Hekal keluar itu buat nyari uang tambahan, Pak Ustadz.
Uang tambahan untuk apa?
Buat gantiin pesawat mainan yang dia nggak sengaja hancurin.
Iya, Ustadz ngerti sekarang.
Enggak, maksud Ustadz tuh kenapa sih kalian tuh nggak cerita sama Ustadz?
Jadi gini loh.
Besok besok kalau ada masalah.
Kalian jangan dipendam sendiri ya.
Kalian boleh kok ceritakan ke para murobi kalian.
Jadi kalian tuh tidak meninggalkan kewajiban kalian sebagai seorang santri.
Untuk belajar ataupun keluar tanpa izin ya.
Ya udah gini aja deh.
Nanti kamu pas jam istirahat ya, Dot.
Kamu bawa pesawat remote control yang rusak itu.
Atau namanya disebutnya drone kalau nggak salah.
Kamu bawa drone itu ke tukang servis ya.
Nah, ini pakai uang ustadz aja untuk servisnya ya.
Sekalian kamu cari Haikal ya, Dot.
Hati-hati ya nanti ya.
Susah banget sih cari duit.
Sekarang udah jam masuk kelas.
Aku balik ke pesantren atau langsung ke pasar ya nyari uang tambahan?
Haikal, eh tit, eh tit.
Aduh, kok lari?
Dah tuh anak.
Bukannya malah belajar di kelas.
Aduh, kagak bisa dibiarkan ini kalau begini.
Katanya mau belanja ke warung Lilis, kok nelfon?
ya sama sama ustadz
Haikal ini Pak Ustadz, keluar-keluar pesantren.
Haikal lagi berkeliaran di luar.
Lah, ini kan jam pelajaran ini.
Wah, kebangetan Haikal nih.
Pak De.
Ustadz. Pakde, Haikal udah nakal lagi.
Dia sekarang berkeliaran di luar.
Padahal ini jam pelajaran.
Ulala, Pakde, saya tuh gak kayak ibu-ibu.
Ini bukan gosip, Pak De.
Barusan positif telepon saya.
Katanya Haikal lagi ada di luar.
Apa mungkin Haikal balik lagi kayak dulu ya?
Udah, sekarang untuk lebih jelasnya.
Kita cari Haikal aja keluar yuk.
Itu si Dudut ngapain ke sana?
Pakai bawa pesawat-pesawat.
Kalau si Dodot nih ya.
Mungkin dia pengen ke tempat Pasur Kitty.
Bisa jadi, bisa jadi, bisa.
Tapi jangan sampai ketahuan si Dudut.
Hah, itu mana siap.
Kita kayak tentara sungguhan ya.
Iya sih. Senjatanya kan lebih susah.
Kita mau nyergap, bukan mau bertamu. Kamu gimana sih?
Ngapain lewat jendela?
Gak sopan tau.
Ini muka pintu aja.
Tuh, tinggal dibuka.
Ya ampun, jadi
Orang itu kalau mau nyerang itu dari belakang.
Dua.
Ih.
Oh.
aduh ampun ampun
Mereka pada ngapain sih?
Kalian pada ngikutin aku ya?
Orang cuma main-main doang ya.
Kita lagi main petak umpet.
3, 2, 1. Wah, dodol.
Kamu kan baru ikutan. Nah, kamu jaga nih. Siapa yang mau ikut main petak umpet, Lukman?
Aneh, sungguh terlalu. Assalamualaikum. Aneh. Loh, Dodot, itu punya aku, sungguh terlalu.
Ah, ini kalian nih. Hong, hong. Pintar. Akhirnya dia percaya.